Angkutan perkotaan non Jaklingko di Terminal Kampung Melayu Selasa sore telah menaikkan tarif.
Tarif yang sebelumnya sebesar Rp5.000 kini menjadi Rp6.000.
Organda DKI Jakarta menaikkan tarif angkot sebesar Rp1.000.
Para pengemudi menyambut baik kenaikan tarif ini.
Karena dapat menutupi harga BBM yang sebelumnya telah naik.
Kenaikan tarif ini pun dianggap wajar bagi kebanyakan penumpang.
Namun sejumlah penumpang ada yang merasa keberatan.
Lumayan berasa sih kalau misalkan dihitung dari jumlah ongkos sebelum kenaikan.
Punya kenaikan.
Kalau sebelum kenaikan mungkin sekitar ya misalkan 5.000.
Tapi kalau misalnya udah selesai dari kenaikan BBM tuh.
Lumayan ngaruh.
Misalkan sehari dua hari ongkos dibandingkan dengan sebelum kenaikan.
Itu aja sih paling lumayan.
Sementara itu, sejumlah sopir angkutan umum non-Jaklingko di Terminal Senen, Jakarta Pusat.
Masih menggunakan tarif lama pada Selasa siang.
Salah seorang sopir angkutan umum M01 masih menerapkan tarif Rp5.000.
Bagi penumpang angkot relasi Senen Kampung Melayu.
Para sopir mengaku belum mendapat pemberitahuan dari Organda.
Maupun Dinas Perhubungan tentang adanya kenaikan tarif angkot non Jaklingko.
Dapat infonya belum hari ini tarif angkot naik nih?
Oh, belum, Pak. Belum.
Belum ada kabar.
Belum ada kabar dari organdanya?
Organda sama di setempat juga belum.
Belum dikasih tahu.
Ya, udah ada pemberitahuannya belum, Bang?
Ada. Kalau saya sih memang kalau minta ya.

Kalau penumpang udah sadar sendiri karena.
Ada yang ngasih kayak 36.000.
Ada lagi 7.000. Saya nggak minta.
Kenaikan tarif ini hanya berlaku bagi angkot non Jaklingko.
Sedangkan angkutan umum yang masuk dalam program Jaklingko.
Seperti layanan mikrotrans.
Pemprov DKI memastikan tidak ada kenaikan tarif.
Dan masih berlaku tarif Rp0.
Layanan bus Transjakarta juga masih berlaku tarif Rp3.500.
Tim Liputan CNN Indonesia.